Sejak LRT Jabodebek diresmikan, masyarakat sudah bisa menggunakan transportasi publik ini untuk berjalan-jalan di akhir pekan.
Tarifnya pun masih flat Rp5.000 hingga akhir bulan September.
Untuk berwisata menikmati public space di pusat kota, saya mencoba naik LRT dari Stasiun Cawang, Jakarta Timur.
LRT Jabodebek kini sudah resmi dioperasikan sejak tanggal
Ini artinya akhir pekan kali ini saya sudah bisa menggunakan LRT untuk jalan-jalan terutama di pusat kota.
Nah, mumpung tarifnya ini masih flat ya, 5.000 ke semua tujuan. Jadi saya pengen nyobain nih, seperti apa sih jalan-jalan naik LRT ini.
Nah, sekarang saya masih nunggu untuk LRT ke arah Dukuh Atas.
Di peron dan di dalam gerbong kereta terdapat papan pengumuman digital yang cukup informatif.
Menampilkan status jam kedatangan.
Kedatangan dan keberangkatan kereta.
Juga info stasiun pemberhentian selanjutnya.
Sehingga tak perlu khawatir ketinggalan kereta ataupun terlewat stasiun tujuan.
Selama di perjalanan, kita dapat melihat suasana perkotaan dari jendela kereta.
Nah, di sepanjang perjalanan menggunakan LRT Jabodebek ini, kita bisa melihat pemandangan gedung-gedung, pemandangan metropolitan dari ketinggian seperti ini.
Jadi bisa untuk
Terlihat semuanya dari mulai gedung-gedung, jalan raya, hingga aktivitas masyarakat di bawah. Ini.
Memang cukup menarik ya untuk kita naik LRT tanpa kena macet-macetan, kemudian juga tarifnya masih terjangkau.
Saya pun turun di stasiun Dukuh Atas, Jakarta Selatan.
Tingginya antusiasme masyarakat terlihat dari ramainya lalu lalang penumpang di stasiun.
Mereka sengaja datang dari berbagai penjuru kota.
Seperti Cibubur dan Bekasi untuk berwisata menggunakan moda transportasi baru.
Mau jalan-jalan aja, ngajak anak-anak mumpung libur, mencoba transportasi baru yang memang baru diresmikan kemarin.
Kesannya ya nyaman sih, nyaman, cepat.
Ya, menikmatilah nuansa pemandangan ya.
MRT kan nggak ada itu gelap kan.
Kalau ini kan pemandangannya ya bolehlah.
Di Stasiun Dukuh Atas terdapat jembatan penyeberangan multiguna yang menyambungkan LRT dengan KRL.
Di sini kita bisa membeli beragam jajanan Nusantara.
Saya pun tertarik membeli es teh tarik khas Aceh dengan teknik pembuatan yang unik.
Minuman ini dijual seharga Rp25.000.
Selain itu juga membungkus camilan sosis Solo dan tahu bakso seharga Rp25.000 per porsinya.
Di sekitar stasiun LRT.
Terdapat sejumlah public space yang bisa dikunjungi dengan harga murah, bahkan tanpa biaya.
Seperti terowongan Kendal.
Cukup berjalan kaki sekitar 600 meter dari stasiun, saya sudah sampai di tujuan.
Area publik ini biasa menjadi tempat nongkrong anak muda berkonsep artistik.
Dengan warna-warni karya mural di sepanjang dinding lorong.
Berjarak sekitar 800 meter terdapat Skydeck halte Bundaran HI.
Jika datang dari luar halte, kita hanya perlu tap kartu uang elektronik.

Tempat ini menjadi spot foto yang menawarkan keindahan city view.
Seperti megahnya gedung-gedung pencakar langit yang mengelilingi area kolam Bundaran HI.
Setelah berkeliling, kini saatnya beristirahat untuk makan cemilan sambil memandangi pemandangan pusat kota.